Mama harus gimana ya nanggapi Kinar ya?
Ma, mama kan udah kayak ibunya si Kinar juga.
Jadi sebenarnya mama tuh tanya langsung aja sama Kinar.
Langsung ke dia.
Mondi itu selalu benar.
Mondi itu selalu benar, Lex.
Semua yang dibilang dia itu benar.
Dan kenyataannya memang begitu.
Nah, gue datang ke sini.
Alamat rumah dia di mana?
Karena gue pengen minta tanggung jawab dari dia.
Kalau gue kasih alamat Ray, kayaknya nggak ada ruginya juga buat gue.
Gue kasih alamatnya ke lo.

Ya.
Kabel.
Laura sekarang makin akrab ya sama Marco.
Kayaknya bakal terjadi perang gede.
Biarin aja, bukan urusan kita kok.
Tuh preman cewek kayak ngancam kamu gitu.
Ya aku serius lah, Boy.
Kamu pikir aku bercanda?
Masalah kayak gini tuh aku gak mungkin bercanda, Boy.
Pokoknya masalah kita belum kelar.
Tunggu aja lo.
Kalau punya masalah sama preman tuh bisa ribet.
Iya sih Boy, aku juga mikirnya kayak gitu.
Meskipun ada Bang Bagas.
Semuanya itu tuh harus selesain dengan kekerasan.
Padahal kalau masalah itu diselesain nggak pakai ribut.
Itu lebih gampang, lebih enak.
Udah, Rev.
Pokoknya kamu tenang aja ya.
Kamu jangan lupa sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kamu berdoa minta perlindungan dari Allah ya.
Iya, tenang aja.
Tadi aku cuma mau ngabarin kamu itu doang sih.
Sekarang aku tidur dulu ya.
Jangan lupa sholat ya.
Papa belum pulang deh kayaknya mah.
Padahal udah malem ya.
Papa kerjanya gak kenal waktu.
Makanya kenalin waktu sama papa tuh.
Ma, emang mama juga gak capek apa?
Mama juga harus kasihan sama diri mama sendiri dong.
Mama juga pulang udah malam banget nih.
Udah jam berapa nih, Ma?
Mama harus jaga kesehatan.
Kalau gitu mama mau ke kamar dulu.
Mau tidur, mau istirahat.
Boy juga istirahat.
Bentar lagi, mah.
Kagak nyangke cewek model kayak begini baik juga ya.
Sampai mau mijitin kaki gue.
Mana jempol gue kan bau.
Ngagetin gue aja lu ah.
Bengong gitu ntar kesambet tuh, Mak.
Ingat mah ini rumah sakit.
Kalau mau kesambet, Ian juga kan yang repot.
Iya nih Bebep.
Gak boleh kayak gitu.
Bisa emak bengong terus sih.
Aku takutnya emak kesambet.
Gue lagi ngelamunin si Meli nih. Hah?
Emang Meli kenapa, Mak?
Ya nggak salah pilih pacar dong, Mak.
Kalau gitu tunggu apa lagi, Mak?
Mendingan langsung nikahin Ian aja sama Bebek Melmel.
Kuliah dulu yang bener.
Mak kan kepengen punya anak.
Bisa jadi tukang sarjana.
Ntar kalau udah lulus baru lu ngomongin itu.
Susah amat dikasih tahu dari kemarin ya.
Tuh kan, Beb.
Aku udah bilang apa sama kamu?
Kuliah dulu yang bener, baru nanti mikirin nikah.
Udah ngebet kali deh mau nikah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Hari ini topik pengajian kita tentang pernikahan.
Jadi pernikahan adalah sebuah kewajiban.
Dalam konsep Islam, menikah itu bermakna menyatu.
Antara laki-laki dan juga perempuan.
Tentu Islam sudah mengajarkan tata cara pernikahan yang baik dan benar.
Laki-laki yang sudah dewasa, yang sudah balig.
Begitu juga dengan wanita yang sudah baligh, yang sudah mampu.
Dari segi keuangan.
Mak, mak, lihat tuh tayangan tuh. Segi fisik,
Ustadz aja bilang begitu, Mak.
Iya kan, Pak? Tunggu apa lagi? Agama
Ian kan udah balik juga. Menyegerakan untuk menikah.
Ya kan? Masa harus ditunda-tunda, Mak? Rasulullah juga dalam sebuah hadis mengajarkan bagaimana Ya.
Tuh, kata Ustadz begitu.

Diem aja lu ah, berisik amat.
Lu udah nabrak Bella.
Lo harus tanggung jawab.
Keluar lo! Keluar! Keluar, keluar! Hei, Remo Raga keluar! Kayaknya si
Tidak ada di rumah.
Cabut, cabut, cabut.
kayaknya sri tidak ada di rumah
Berani banget ngancam gue.
Tapi kok ada yang tahu ya?
Kalau gue yang nabrak perempuan itu? Siapa yang ngasih tahu?
Gino. Pasti dia yang ngasih tau.
Gue kasih pelajaran anak itu.
Kamu baru pulang, nak?
Oma, kenapa sih hobi banget tidur di sofa?
Lex, Oma akan tetap tidur di sofa sampai kamu pulang.
Oma akan tunggu kamu.
Ya maaf, namanya juga anak muda.
Lex, tadi Boy datang bawa kue buat Oma.
Maksud Boy apaan sih?
Boy itu anaknya baik ya.
Kamu kalau berteman sama dia. Oma seneng tuh.
Selamat tidur ya, Om.
Lucu ya mau beli ginian nih buat syuting panas.
Tapi udah dingin kok di sini mah.
Mau ke sekolah jam berapa?
Rencananya hari ini?
Papanya masih tidur.
Tadi habis sholat subuh balik lagi bobok.
Kayaknya papanya kecapean.
Oh, enggak, Ma.
Tristan itu ngajakin Kinar nikah.
Kok Kinar gak cerita sama mama?
Padahal mama ketemu loh sama Kinar.
Karena anterin mama pulang waktu itu naik motor.
Iya serius ma.
Ada temen boy kan si Jeki selalu mantau si Kinar.
nah dia ngasih tau ke boy kalau tristan tuh ngelamar si kinar

Kan udah kayak ibunya si Kinar juga.
Jadi sebenarnya mama tuh tanya langsung aja sama Kinar.
Nanya langsung ke dia.
Tanpa sepengetahuan kita, Ma.
Tanpa nggak diundang juga.
Gak enak ma.
Kalau emang Tristan itu benar-benar tulus mencintai Kinar.
Dan emang bener bener serius, ya nggak masalah sih, Ma.
Dia mau balas dendam.
Dan bikin hidupnya Kinar itu rusak.
Duh, kalau gitu berarti mama harus ngomong ya sama Kinar ya.
Udah bisa berantakan kalau kayak begini nih.
Tapi kamu gak usah nganterin mama.
Terus dikirainnya kita ngehakimin Kinar.
Mama minta deh alamatnya Kinar.
Waktu itu kan Boy udah kasih alamatnya, Ma.
Waktu Mang Diman nganterin makanan ke kosannya Kinar.
Ntar mama cek lagi deh SMS dari kamu.
Udah, nanti kalau udah kehapus nanti Boy SMS lagi deh.
Itu baru cocok.
Kalau gitu mama berangkat sekarang aja ya.
Biar bisa mampir ke tempatnya kosan Kinar.
Tas mama kayaknya ketinggalan di depan.
Gak apa-apa, mungkin udah diambil Bira.
Hati-hati, Ma. Assalamualaikum.
Sayang mubazir.
Kok Adriana gak angkat-angkat telepon ya?
Ya.
Padahal ada hal penting urusan kantor yang harus kubahas sama dia.
Dari semalam sampai sekarang ditungguin kok dia malah nggak balik telepon.
Apa sebaiknya aku telepon rumah aja?
Selamat pagi, Ma. Ini B.
Tumben telepon pagi-pagi, kenapa ya?
Adriana ada, Ma?
Oh, nyari Adriana.
Dia masih tidur.
Bisa nggak Mama bangunkan dia? Soalnya ini ada.